Gara-gara mobil gue belum kelar.
Terpaksa gue minjem mobil teman gue.
Saya lagi di jalan, Bos.
Jesse katanya ngelihat Adi di depan Stanford Cafe, itu benar?
Masa sih, Bos?
Kan katanya Adi lagi di Malaysia.
Makanya kamu kerja yang bener dong.
Kalau sampai Adi di Jakarta kamu gak tahu tuh gimana?
Nggak mungkin lah, Bos.
Jesse mungkin salah lihat.
Yang benar kalau nyari Adi.
Ya, jangan kecewain saya.
Itu saya sama Jessy besok pengen balik ke rumah.
Ya, jadi tolong pastikan sebelum saya sama Jessy sampai rumah.
Itu Dennis udah kamu pindahin ke tempat lain.
Kenapa Dennis masih dipertahankan sih, Bos?
Kenapa nggak disingkirkan aja?
Saya masih butuh dia sampai urusan saya selesai.
Jangan sampai ada kesalahan lagi.
Mending gue nggak usah kasih tahu bos.
Kalau gua lihat Aldebaran dari rumahnya Vera.
Daripada gue makin dimarahin.
Biar gue selesaikan semuanya.
Ngapain Al?
Kayak ada yang.
Duh, ke mana sih Mas Al?
Kok nggak balik-balik? Dia ada hubungin kamu nggak?
Kamu dari mana aja sih, Mas?
Lupa kalau harus bed rest.
Ya, jangan marahin aku dong, harusnya aku marahin kamu.
Kamu dari mana?
Tadi kata Randy kamu ketemu sama ibunya Vera, ngapain?
Kamu gak ngeliat istrinya tuh lagi.
Kamu pergi gitu aja, nggak pamit.
Kau pikir emang aku gak stres?
Mendingan gue gak usah kasih tau ke Andin soal flash disk ini deh.
Biar Andin gak kepikiran.
Jawab kok dia.
Ya ini baru mau dijawab.
Makanya jangan nyerocos kalau tanya satu-satu.
Ya tadi cuman.
Ibunya Vera cuma pengen cerita soal Vera aja.
Udah cuma cerita itu aja.
Ngapain sih ribet banget?
Harus datang ke rumahnya?
Terus tadi kata Pak Randy kamu minjem laptopnya.
Buat cek kerjaan saya.
Tolong bawa laptop yang sini ya.
Baik, Pak, sebentar.
Udah istirahat lagi.
Saya nggak ke mana-mana, udah.
saya temenin di sini
Sini.

dia pilih mereka menjalankan leftover bob
oh dia ke mana
Di sini.

Kok nunggu di luar?
Nggak apa-apa, biar cepet aja.
Ini saya pinjam dulu ya.
Yaudah, sekarang kamu boleh pulang.
Tapi kalau nanti saya butuh apa apa.
Aldebaran butuh laptop Randy.
KTP papanya Bella masih di saya.
Buat apa juga saya simpan KTP ini?
Berurusan dengan masa lalu saya.
Yang jatuh.
Mungkin takutnya pemiliknya nyariin.
Atau bisa dihubungin?
Baik, nanti akan kami urus.
Maaf, Bapak dengan Bapak siapa?
Kayaknya Andin udah pulas.
Amin.